Tapi kalau saya menteri nggak bawa pistol.
Emang kita datang ke rakyat mesti nakut-nakutin?
Ya enggak lah, rakyat itu mesti dilayani, bukan pakai pistol gitu.
Saya nggak tahu.
Yang pasti menteri nggak bawa pistol. Ya.
Berarti itu belum confirm dari Dirut PT Berdikari atau?
Belum, belum, saya belum tahu. Belum ada kepastian. Belum tahu.
Ya pasti dong kalau ada black and white-nya.
Tadi saya bilang menterinya aja nggak bawa pistol.
Masa mau ketemu rakyat bawa pistol?
Orang kita ketemu rakyat harus melayani, masa bawa pistol.
Kalau pistol air boleh kali buat lucu-lucuan biar seger ya.
Tapi nggak boleh masuk mulut, batal nanti.